Ya, malam ini kami sudah tersambung dengan Heri Laksono, Koordinator Fungsi Pensosbud KJRI Chicago, Amerika Serikat.
Selamat malam waktu Indonesia, Mas Heri.
Selamat malam, Mbak Fani, apa kabar?
Baik, Mas Heri, kalau misalnya kabar dari Mas Heri, KJRI serta teman-teman warga negara Indonesia di Chicago sendiri bagaimana?
Alhamdulillah, Mbak Fani, warga kami di sini, keluarga besar KJRI dan kami sendiri dalam keadaan baik, terima kasih.
Baik, terkait dengan kondisi terkini, seperti apa kondisi dari teman-teman dan bagaimana reaksi dari teman-teman warga negara Indonesia melihat situasi rusuh saat ini di Chicago?
Ya, jadi kalau boleh kami sampaikan, kemarin seketika mendapat kabar ada kerusuhan di downtown Chicago.
Kami langsung bergerak memberikan himbauan kepada warga agar senantiasa meningkatkan kewaspadaan.
Dan menghindari tempat-tempat kejadian kerusuhan yang kebetulan posisinya ada di downtown atau di tengah kota Chicago.
Jadi sesuai pemantauan kami, warga Indonesia yang di Chicago dan sekitarnya semua dalam keadaan aman dan tidak ada yang terdampak aksi kerusuhan massa yang terjadi di downtown itu.
Oke, aman semuanya berarti ya Mas Heri ya, alhamdulillah ya.
Ini juga kalau misal dari informasi sampai terjadi kerusuhan ini kan sebenarnya kayak beda-beda ya.
Dari pengawas polisi mengatakan A, kemudian juga wali kota mengatakan B.
Sebenarnya kalau misalnya dari informasi yang didapat oleh KJRI, awal dari mulainya kejadian sampai kerusuhan ini terjadi di Chicago seperti apa?
Ya, memang kami mengamati pemberitaan di sejumlah media setempat dan juga kemarin Lori Lightfoot, wali kota Chicago, sudah mengadakan press con.
Memang ini masih dugaan.
Tapi ada kejadian di daerah Englewood sekitar 13 km selatan kota Chicago.
Kemarin ada peristiwa tembak-menembak antara polisi dengan pemuda di sana yang dicurigai membawa senjata dan menembak ke arah polisi.
Tapi itu belum terbukti apakah itu menjadi pemicu utama aksi kerusuhan.
Jadi wali kota juga sudah mengatakan bahwa kerusuhan ini.
Hanya crime of opportunity atau sekedar memanfaatkan situasi ketika warga Englewood emosi dengan informasi yang beredar.
Jadi nampaknya ada misinformasi yang beredar di warga. Jadi peristiwa penembakan yang isolated incident tersebut.
Menjadi apa, membuat warga marah.
Tapi saya rasa kalau dari pengamatan media dan sebagainya.
Ini murni kriminal, sebagaimana juga sudah disampaikan oleh Superintendent David Brown dan Wali Kota Lightfoot.
Bahwa ini murni tindakan pelanggaran pidana dan seluruh pelaku sudah diidentifikasi sebagian.
Dan akan diproses sesuai hukum yang berlaku.
Oke, belum ditangkap berarti, Mas.
Pelakunya atau yang diduga sebagai pelaku?
Pelaku kerusuhan sendiri kemarin dari data media ada sekitar 100 yang sudah ditangkap oleh kepolisian.
Lainnya masih tengah diidentifikasi sebab Superintendent David Brown juga sudah membentuk task force.
Untuk mengidentifikasi mereka-mereka yang tertangkap di kamera CCTV yang tersebar di kota Chicago.
Jadi menurut media ini hanya masalah waktu untuk menangkap para pelaku.
Nah, kalau di kota Chicago yang sendiri, downtownnya, kemudian juga wilayah di sekitar lokasi kerusuhan,
Sekarang seperti apa, Mas? Di lockdown, tidak ada kegiatan atau kegiatan perekonomian yang biasanya kan.
Apalagi besok nih, weekdays, maksud kami weekdays kan biasanya selalu ada kegiatan pekerjaan.
Kemudian juga orang-orang melaksanakan aktivitas masing-masing.
Sekarang seperti apa, Mas?
Ya, kalau dari pengamatan kami pagi ini sudah lebih kondusif.
Bahkan kemarin siang sudah bisa diamankan lokasinya dan meski banyak polisi yang berjaga-jaga.
Tapi lebih banyak kru ya untuk pembersihan sisa-sisa puing kemarin malam.
Jadi bisa dikatakan sudah kembali normal dan memang ini harapan wali kota juga agar bisa kembali normal.
Segera karena seiring dengan upaya Chicago untuk bangkit kembali pasca lockdown yang cukup lama.
Sehingga diharapkan dengan dibukanya kembali segera itu perekonomian bisa jalan kembali di sana.
Oke, Mas Heri, ini juga ada yang menarik sih, menggelitik mengenai pernyataan dari Presiden Donald Trump.
Yang mengatakan kalau misalnya penanganan aksi kekerasan yang ada di Chicago selama ini oleh pemerintah itu.
Kurang bisa dikatakan terengginas seperti itu. Kalau dari pantauan KJRI sendiri seperti apa, Mas?
Kami mungkin tidak dalam posisi mengomentari pernyataan presiden ya.
Tapi saya kira aparat yang di Chicago di bawah koordinasi Wali Kota Lightfoot dan David Brown sebagai superintenden kepolisian.
Sudah sangat bekerja secara maksimal mengatasi berbagai permasalahan di kota Chicago yang pada dasarnya memang ini bukan sesuatu yang baru.
Nanti mungkin Mbak Fani lihat sejarahnya Chicago kan memang cukup berwarna masa lalu.
Jadi ini masalah taste saja, tapi overall kalau boleh kami sampaikan pengamatan dari media, Lightfoot selaku wali kota.
Maupun David Brown sebagai kepala kepolisian cukup efektif dalam menangani berbagai permasalahan yang ada di Chicago.
Mas Heri, terakhir dari KJRI sendiri mungkin ada himbauan untuk teman-teman warga negara
Indonesia yang di sana, kemudian juga mungkin dari kami Indonesia yang ingin mengetahui kondisi keluarga di sana seperti apa, Mas?
Ya, terima kasih Mbak Fani.
Jadi kami senantiasa menghimbau kepada warga untuk dalam kondisi terutama karena masih pandemi COVID, agar menjaga dengan baik protokol kesehatan, selalu menggunakan masker.
Ini kejadian yang isolated incident kerusuhan semalam juga saya.
Kira warga kita cukup bijak untuk bisa menentukan mana yang baik dan untuk senantiasa tidak ikut terlibat di dalam berbagai aksi massa yang terjadi.
Untuk orang tua di Indonesia yang mungkin khawatir mungkin anaknya nanti fall semester akan segera harus kembali ke Amerika untuk ikut perkuliahan, kami rasa safe to say bahwa kondisi di sini cukup kondusif.
Dan tentunya kajian.
jadi kita juga kami di mereka berdoa kita belum kali ini memang pun apa nya itu dan kita tidak memperlukan alih atas kita psychic kita uhhh tapi in sisi d
kita merasa bersikap disekitar kita itu memang lebih hidup untuk berorsot untuk berukuran merekort untuk kontrol unique untuk men inhabitalkan masyarakat dan menooj niche men hijau men guests
Pun selalu kita monitor dan sarankan.
Selalu untuk memantau medsos kami yang juga selalu kami update dengan segala himbauan.
Seperti kemarin waktu aksi rusuh terjadi juga seketika kami mengeluarkan himbauan di medsos.
Dan langsung mendapat tanggapan positif dari warga masyarakat yang tinggal di Midwest.
Baik, terima kasih atas informasinya, Mas Heri.
Jaga kesehatan, jaga kondisi semuanya di sana aman-aman semuanya.
Sekali lagi terima kasih atas informasinya Mas Heri Laksono dari KJRI.
Atau Koordinator Fungsi Pensosbud KJRI.